Sudah bersama saya dua orang yang berperan dalam pembuatan film Vina Sebelum 7 Hari.
Produser Dheeraj Kalwani dan sutradara Anggy Umbara.
Terima kasih Diraj, Anggi sudah hadir di Rosi.
Saya mau tanya, ide awal ini dari mana?
Jadi saya dan tim kita 2 tahun yang lalu.
Kita dapat video kesurupannya temannya almarhumah.
Memang dari awal ketertarikan pada kasus ini adalah karena ada tentang kerasukan.
Bukan tentang kerasukan aja, tapi dari sini ada topik yang bisa kita angkat.
Yaitu mengenai bully awareness.
Itu yang pertama-pertama yang bikin kita trigger untuk mengangkat kasus ini.
Bully awareness. Kalau kita pelajarin apa pesan yang bisa kita ambil dari video kesurupan itu.
Satu bully awareness, satu mengenai pergaulan.
Itu yang kita sampaikan kepada keluarga almarhumah waktu itu.
Tetapi tentu attractiveness yang paling utama adalah karena ada unsur kerasukan di situ. Kerasukan itu.
Hal yang pertama adalah mendekati keluarga, yaitu keluarga Vina.
Keluarga Vina ikut terlibat semuanya.
Nah, dalam video itu kan memang
Ada unsur soal kerasukan gitu.
Bagaimana kemudian Anda dalam bayangan Anda
Apa memang Anda ingin membuat film ini harus jadi horor?
Ada unsur soal geng motor, soal bully.
Tapi karena di situ ada unsur kerasukan.
Ada sahabatnya yang kerasukan.
Dan dia bersuara seperti Vina.
Karena industri film yang paling diminati adalah horor.
Maka film ini harus pendekatannya adalah horor.
Karena dari kalau kita bicara masalah kerasukan ya.
Itu kan pasti masuknya ke horor.
Because gara-gara kerasukan itu yang bikin saya dan tim.
Ambil keputusan bahwa harus horor.
Ketika Anda menjadi sutradara,
Dalam bayangan Anda, ide kreatif Anda itu seperti apa awalnya?
Anda ininya dengan kartu namanya gaib.
Coba kita jadikan dia jurnalis.
Tapi ada sosoknya yang nggak mau disebutkan.
Dia yang menginvestigasi itu semua gitu kan.
Nah, waktu lagi film ini.
Sampai sekarang pun saya sebenarnya nggak menganggap ini sebagai film horor sih.
Sebenarnya. Karena elemen horornya di situ cuma dari supernatural experience-nya aja.
Nggak ada teror dari si.
Hantu yang menteror protagonis. Ada.
Ya, tapi nggak menteror untuk membunuh protagonisnya.
Seperti film horor-horor lain yang menjadi bahaya laten.
Jadi nggak ada hantu yang mengancam itu nggak ada gitu.
Itu ke protagonis gitu ya.
Itu dramatisasi aja ditambahan di ending untuk.
Untuk kepuasan atau klimaks dari filmnya gitu.
Kalau ini tanpa kerasukan, apakah Anda ingin tetap ambil ini?
Atau memang pure karena ada unsur kerasukannya?
Saya rasa kalau tanpa kerasukan.
Mungkin ini nggak mungkin kedengeran ya.
Yang kedengeran karena di publik itu kan mengenai kerasukan itu.
Dan kalau nggak ada itu mungkin case-nya saya juga nggak mungkin tahu.
Dan nggak ada orang yang akan tahu kan.
Saya tahu bagaimana juga dengan seorang produser.
Paling tidak film horor adalah genre yang paling diminati.
Tapi sebenarnya apakah dari Anda berdua punya panggilan moral membuat film ini?
Makanya yang tadi saya bilang bahwa pesan-pesan yang kita mau sampaikan.
Pergaulan geng motor liar itu.
Tapi yang penting ada pesan yang mau disampaikan kepada penonton.
Dibilang bahwa ada pesan moral soal bully gitu.
Sosok yang ditampilkan di Vina itu dia menjadi sosok yang pemberani.
Lalu kemudian ada ujangan dari neneknya.
Tetapi menurut saya ada kontradiksi.
Setelah dianiaya dengan kejam.
Saya punya keyakinan bahwa harus berani melawan bullying.
Tetapi juga apakah kemudian saya harus berkawan.
Dan ini adalah kalimat dari Lukman.
Emblem untuk motor geng.
Buat saya yang menyaksikan menonton film itu,
Ada bullying dan mereka kalah pada bullying itu.
Bagi mereka yang ingin melawan bullying.
Menurut saya perempuan harus melawan bully.
Ketika tujuan Anda ingin melawan bullying.
Dan ada sosok Vina yang berani melawan itu.
Dan dia justru mempertanyakan omongan Lukman.
Yang mengatakan lebih baik kita berkawan dengan bullying.
Kita pasti hasilnya kan seperti itu gitu kan.
Jadi kita harus berkawan dengan mereka supaya.
Jadi moral kompasnya di mana gitu kan?
Apakah kita masih bisa menggunakan moral kompas di negara ini gitu?
Ya, tetapi kan tentu Anda harus juga ingin menampilkan pesan.
Wake up call itu sebuah message penting untuk pergerakan kita sekarang.
Ya, tapi tanpa ada sebuah line up.
Diraj dan juga Anggi.
Kemudian banyak sekali ada pembentukan persepsi begitu.
Makanya kita jangan mempermalukan orang di depan umum.
Jangan meludahi orang di depan umum.
Sehingga kemudian itu yang justru ditangkap.
Mempermalukan orang di depan umum itu.
Message untuk melawan bullying.
Terasa menjadi tidak sampai.
Ya, itu sebuah konsekuensi yang harus diterima sih.
Begitu kita siap melawan dengan cara apa pun.
Itu kan pertanyaan kepada diri, dibalikin lagi ke diri kita sendiri kan.
Tapi ada ngerti kan maksud pertanyaan saya kan?
Dan saya senang dengan sosok Vina, neneknya Lydia Kandou bermain bagus sekali.
Makanya kamu kalau kayak gitu tempeleng dia di depan umum.
Dan cara melawan Vina yang meludahi begitu.
Karena ada seorang laki-laki yang kurang ajar.
Menurut saya itu adalah sebuah sekuens heroisme yang bagus.
Tapi saya tidak melihat ada ujung yang jelas.
Bagaimana Anda menampilkan mereka.
Itu kritik saya pada film Anda.
Ada perubahan nama untuk menghormati korban dan keluarga.
Tapi sebenarnya siapa saja korban yang ingin dihormati dari film ini?
Eki berteman atau pacaran?
Udah ada mau ke tunangan ya.
Jadi udah ada rencana tunangan setelah lulus sekolah.
Di filmnya kita nggak bahas mengenai almarhum Eki.
Jadi tidak kita kasih lihat percintaannya.
Saya masih bersama sosok di balik produksi film.
Produser Dheeraj Kalwani dan sutradara Anggy Umbara yang pernah menjadi nominasi penulis skenario film terbaik FFI.
Ada sosok Linda yang rasanya dia jadi tokoh sentral di situ.
Karena dia yang kemudian dipakai sebagai medium Vina untuk menceritakan apa yang terjadi.
Tapi Linda namanya disebut.
Linda tidak mendapat atau tidak merasa Anda minta izin.
Anda merasa etis nggak melakukan ini?
Kita udah kabarin ke pihak Linda.
Pada saat film mulai rame-rame.
Kita udah ketemu dengan pihak Linda.
Keluarga Linda, orang tua dari Linda.
Linda itu kita tidak bisa cari di mana posisinya.
Pada saat pembuatan skenario ya.
Sekarang akhirnya baru sebulan, 3-4 minggu yang lalu kita udah ketemu dengan keluarganya.
Kan dalam film itu ada ibunya Linda.
Ada tantenya Linda yang kemudian Didramatisasi. itu dramatisasi.
Jadi tantenya Linda yang buka salon sedikit mistis.
Itu untuk melengkapi karakter Linda yang emang di dalam film mempunyai indera keenam atau mempunyai kemampuan sensitif lah.
Tahu dari mana Linda punya indera keenam?
Kita cuma melogikakan aja bahwa orang yang sering kerasukan biasanya sensitif.
Nah, baru kita build dari situ karakternya.
Actually itu bukan tanpa wawancara dengan Linda, tapi itu hanya hasil dari imajinasimu saja.
Dan Anda udah ketemu siapa orang tua Linda? Ibunya?
Ya, dan ternyata Linda emang seperti itu, dia mempunyai indera keenam.
Dan jadi benar, pas kebetulan dia mempunyai indera keenam, dia sering kesurupan almarhumah.
Dan waktu kesurupan juga diceritakan emang kejadiannya di depan kaca seperti yang di film kan.
Tapi ibu mengizinkan nama anaknya dipakai?
Setelah film keluar akhirnya diizinkan semuanya.
Kita nggak bisa track dia di mana sebelum film keluar.
Jadi kita nggak bisa ganti namanya karena di dalam rekamannya itu ada dibilang katanya Linda.
Anda belum mendapat izin bahwa sekarang sudah ada komunikasi begitu ya, Diraj ya?
Sekarang sudah ada komunikasi dengan keluarga.
Tapi sebelum membuat film, belum ada consent atau pemberian izin.
Untuk menggunakan nama Linda yang memang suaranya ada di situ.
Apa itu tidak menjadi konsideran bahwa apa yang Anda lakukan itu sangat tidak etis?
Dan ini kan diviralin juga videonya oleh.
Kalau di filmnya oleh kakak dari almarhumah.
Karena waktu itu mau mengungkap kasus ya.
Jadi kakaknya almarhumah rekam dan diviralin gitu.
Dan kita dapat video itu juga kita udah bicara banyak dengan keluarga almarhumah.
Waktu saya melihat film Anda dan kemudian melihat faktanya setelah Linda dipanggil ke kantor polisi.
Coba kita lihat apa yang dikatakan Linda di depan wartawan.
Lebih dari 6 bulan mungkin.
Karena si Linda udah putus sama anak XTC.
Pernah curhat nggak terkait asmara atau apa gitu?
Kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh.
Tidak dekat, hanya hubungannya biasa saja.
Tetapi dalam film itu dia menjadi salah satu main character.
Pertimbangannya pertama kita ambil dari secara logika aja sih.
Kita nggak pernah bertemu dengan Linda, kita nggak tahu emang sedekat apa mereka.
Tapi ada suara Linda yang kerasukan Vina.
Jadi kalau kita melihat secara logikanya harusnya sih biasanya dekat ya.
Kenapa mereka bisa kerasukan karena kedekatan itu.
Biasanya ada kedekatan emosional yang bisa bikin orang kerasukan menurut kami.
Anda melihat bahwa secara kebiasanya orang kalau seperti itu punya hubungan dekat. Punya Emotional.
Karena kalau dalam film kan dia bersama-sama.
Dia naik malam ketika kecelakaan juga.
Ada Linda di situ, makanya dia merasa bersalah.
Anda juga memberikan semacam suspense.
Seolah-olah Linda itu merasa sangat tahu sesuatu yang akan terjadi.
Jadi gini, kayak Linda di aslinya juga dia tidak ke tempat ke pemakamannya si Wina.
Juga nggak ke tempat ke papa. Betul.
Dan mana yang dramatisasi Anggi?
Soal Linda, keseluruhan hidupnya dia dramatisasi.
Karena kita nggak pernah bisa minta keterangan tentang her early life itu seperti apa gitu kan.
Jadi yang kita bisa fact-nya itu adalah yang dari kerasukannya aja.
That's the only fact that we have on Linda gitu kan.
Jadi hanya dua fakta yang betul-betul terjadi di film Anda.
Bahwa Linda tidak datang dan memang suara yang beredar itu adalah suara Linda.
Tapi sebelum itu berteman dari SMP, diberi surat oleh Vina.
Itu jelas dramatisasi kalau beli surat.
Jadi sebenarnya dalam membuat film ini izin itu hanya dari keluarganya Vina.
Dan point of view-nya pun, sudut pandangnya pun kita ambil emang benar-benar keluarga yang menceritakan nih sudut pandangnya keluarga.
Sudut pandang dari hukum, dari polisi, apa segala macam.
Kalau begitu, Gi, kenapa tidak Anda membuat atau penulisan ini sudut pandang keluarga dari kakaknya Vina? Keluarga Vina.
Karena ia yang jauh dalam keterangan pers juga ia memiliki keteguhan sikap, artikulasi yang baik, dan pada waktu itu dia ikut.
Karena pada saat Pada saat saya ke sana. Ke polisi.
Kenapa harus dari Linda yang tidak Anda dapatkan izinnya?
Di sini kita berada di sepatunya keluarga sebenarnya.
Kita berada secara emosional di neneknya.
Karena neneknya yang punya kedekatan emosional itu yang jauh lebih dekat gitu kan.
Sebenarnya lebih secara scene lebih banyak neneknya daripada scene Linda.
Almarhumah itu paling dekat dalam hidupnya sama neneknya.
Ibunya kan TKI kerja di Malaysia.
Semasa di Cirebon itu nginepnya sama neneknya.
Makanya saya prioritaskan bahwa pemainnya harus benar-benar bisa membawa emosi penonton.
Kenapa saya ingin terus sedikit menanyakan soal Linda ini?
Saya melihat dari banyak keterangannya dia.
Atas nama yang disebut tanpa izinnya dia.
Betul dia mengakui dia ada kerasukan.
Tapi tidak benar bahwa dia dekat dengan Vina gitu.
Dan kemudian dia menjadi subjek yang dianggap ikut bertanggung jawab.
Ikut menyembunyikan pelaku.
Apakah yang Anda lakukan itu cukup etis?
Karena Anda menggunakan nama orang.
Dan kemudian nama itu adalah nama aslinya.
Sebagai bagian dari peran yang cukup sentral di film itu.
Anda tidak cukup punya sensitivitas tentang apa yang juga bisa terjadi pada Linda setelah pembuatan film ini.
Saya sih setelah ketemu keluarganya nggak ada masalah ya.
Linda tidak merasa menjadi korban.
Nggak tahu kalau bicara di media lain atau karena saya bertatapan langsung dengan orang tuanya.
Anda akhirnya bisa menerima izin dari keluarganya?
Karena apa yang saya jelasin ke keluarganya dan keluarganya juga setuju.
Apa yang beredar di masyarakat yang viral itu.
Ya itu yang benar emang Linda.
Dalam awal film itu kan sudah ada disclaimer.
Bahwa ini adalah based on true story.
Tapi kemudian ada tidak menggunakan nama asli demi penghormatan pada korban.
Siapa korban yang Anda ingin hormati?
Karena almarhum Eki juga korban kan.
Anda langsung ketemu juga dengan ayahnya Eki?
Dan kita menghormati dengan alasan bahwa tidak mau membuka luka lama.
Tentu kita sebagai PH harus respect.
Jadi boleh itu diceritakan.
Untuk membuat film tentang Vina ini boleh. Boleh.
Tetapi jangan melibatkan anak saya, begitu?
Itu terjadi di luar negeri dan di mana-mana. I know, I know.
Sudut pandangnya kita ambil point of view Wina kan.
Jadi kita tidak membahas point of view si
Karena keluarga dari almarhum Eki ini tidak bersedia terlibat.
Jadi sama sekali kita tidak sebut namanya, tidak ada pacar di dalam.
Tidak ada hubungan kenalan dengan pacaran.
Untuk Linda, Anda berani menggunakan nama aslinya.
Untuk Eki Anda tidak berani karena dia anak polisi.
Jadi untuk keluarga biasa Anda bisa bertindak bebas.
Tapi untuk anak polisi Anda takut.
Sebenarnya kan suaranya dia pun sudah digunakan untuk penyidikan.
2016 dan nggak ada protes apa apa dari keluarga dan dari keluarganya juga.
Jadi kita asumsinya bahwa it's okay.
Toh di situ kan tidak ada korban.
Maksudnya Linda itu bukan korban, salah satu korban di situ.
Dan setelah ketemu pun.
Dari pihak Linda juga nggak ada masalah kan.
Hanya susah ditemukan untuk mendapatkan izinnya.
Saya yakin juga kalau ditemuin sebelum syuting kita bisa ketemu dia.
Ini pure technically, secara teknis Anda tidak bisa mendapatkan Linda dan keluarganya.
Pada saat udah tayang, kita udah ketemu.
Dan mereka tidak keberatan karena mereka sendiri sadar bahwa video kesurupan itu ada di mana-mana.
Di seluruh sosial media kita lihat pasti ada.
Benar nggak waktu pembuatan film itu Anda sempat didatangi oleh pihak tertentu untuk menghentikan produksi film? Saya nggak ada di lokasi.
Ada di lokasi dan ada beberapa orang yang mengaku dari kepolisian.
Datang menghentikan syuting dan meminta surat izin yang meminta semua data-data dan meminta skenario.
Bahkan badan sensor film pun nggak berhak meminta itu gitu.
Dan kita takut terjadi intimidasi fisik.
Saya bilang ke Pak produser, Pak Diraj, untuk membawa semua hard disk ke Jakarta immediately.
Langsung dari itu mobil langsung bawa semua hasil syuting kita ke Jakarta.
Baru kita take up ke Polres dan Polda.
Jadi nggak tahu tuh dari Polsek atau Polres.
Kalau nggak salah sebelum itu juga ke rumahnya kakaknya.
Bilang bahwa jangan diteruskan.
Dalam film itu ada scene rumah.
Kan kemudian Anda samarkan atau namanya Anda ubah jadi Zaki.
Dan kemudian digambarkan sebagai rumah yang.
Yang sebagai korban yang anak polisi itu.
Itu juga Anda samarkan bahwa hubungannya itu bukan pacaran dengan pacaran lama.
Padahal faktanya mereka memang punya sejarah.
Ini juga termasuk bagian dari menghormati keluarga korban dari pihak.
Based on true story, film kisah nyata di mana-mana pasti nggak bisa kita buka as kisah nyata.
Film yang tayangan bioskop pasti ada beberapa bagian yang harus kita rubah, harus ada kita respect.
Dan untuk memenuhi plot hole itu kita hadirkan sosok Bang Zaki tadi gitu kan.
Nah, dia baru kenal di situ sebenarnya itu aja.
Cuma nggak sengaja nganter pulang aja.
Tidak ingin Anda disclose semuanya sebagai penghormatan pada
Itu dan institusi, instansi, semuanya kita samarkan kok. Keluarga. Instansi.
Tetapi Anda pada saat menggambarkan Egy ini, dia berada di rumah yang bisa dibilang rumah baik, rumah bagus. Oh, berada.
Dan kemudian ada plat yang kemudian terasosiasi dengan polisi.
Anda sampai pada alur bahwa pelaku utama ini adalah anak polisi.
Rekaman suara kerasukan itu.
Jadi emang kita nggak bisa mendapatkan secara fakta.
Nah, itu baru kita dramatisasi sesuai dengan rekaman si Linda untuk kerasukan.
Tapi kita sebenarnya nggak pernah menyebutkan dia anak polisi gitu kan.
Atau nggak menggambarkan yang cuma ada situ ada mobil polisi, which is dengan nomor polisi, which is bisa siapa aja.
Dengan suara, karena suara kerasukan dan emang gosip yang pada saat 2016 itu semua orang juga bilang seperti itu.
Sebagai film yang dibuat berdasarkan kisah nyata dan ingin membantu upaya.
Agar pembunuh yang digambarkan dilindungi dan tidak tahu keberadaannya itu, ini sangat diapresiasi.
Tetapi dari sisi cara penggambaran dalam film ini ada beberapa catatan kritis.
Apalagi ini tentang anak perempuan sebagai korban.
Menurut saya yang kritik belum nonton filmnya, itu ke satu.
Kedua, kalau nggak ada film ini gimana keadilan untuk mereka ini semua.
Ini semua kan kita di sini juga kena film ini.
Jadi itu nilai positif itu yang harus dilihat. Benar.
Dan banyak netizen itu nggak nonton, tapi mereka hanya bilang eksploitasi kekerasan.
Tapi itu sebenarnya apa yang terjadi dengan almarhumah dan juga disetujui oleh keluarga.
Saya masih bersama produser pembuat film yang berjudul Vina Sebelum 7 Hari.
Dheeraj Kalwani dan juga sang sutradara Anggy Umbara.
Film ini mendapat perhatian yang luar biasa soal kasus pembunuhan dan perkosaan.
Tapi masih menyisakan banyak pertanyaan soal aktor utama pembunuhan.
Dan membuat polisi langsung bergerak memburu kasus ini lagi.
Diraj dan Anggi, saya nonton film ini.
Seperti tadi saya mengatakan sebelumnya.
Bahwa film ini bisa membantu ingatan publik soal ada kasus X-File atau yang belum selesai.
Dan membuat polisi membuka kembali kasus ini.
Tetapi ketika saya menonton film ini, saya marah.
Saya marah pada Anda, Anggi.
Membuat film seperti ini?
Karena menurut saya, Anda membuat Vina yang sudah menjadi korban.
Lebih menjadi korban lagi dari sisi bagaimana anak ini digambarkan sebagai seorang hantu yang berkeliaran.
Saya tahu bahwa horor ini adalah genre genre yang paling laris gitu.
Tapi apakah Anda nggak punya sensitivitas untuk membuat Vina ini yang juga sebagai korban?
Harus juga di treatment dia seperti hantu yang bergentayangan.
Karena itu yang diceritakan oleh keluarganya. Itu.
Bahkan sampai sekarang setiap malam Jumat.
Bahkan kemarin juga kakeknya bilang, "Oh, Vina datang nih," gitu kan.
Maksudnya buat mereka it's a common thing gitu.
Dan itu bukan sesuatu yang aneh gitu.
Dan mereka masih bersama mereka.
Jadi waktu ada jump scare neneknya yang mendengar suara di kamar.
Itu kesaksian atau imajinasi Anda?
Bagian dari fiksinya Anda?
Pokoknya banyak kejadian sebenarnya, bukan cuma itu doang.
Gitu kan. Itu sampai baunya anyirnya, kadang bau bunga, kadang apa.
But still happening until now gitu.
Dan itu bukan sebuah dramatisasi yang dibikin.
Gitu. Itu emang that actually happen dan they believe it gitu kan.
Dan mereka menganggap itu kayak sampai sekarang.
Nggak memviktimasi Vina sebagai korban lagi.
Mereka malah menganggap Vina itu.
Way is a hero to the family.
Sebentar, sebelum saya sampai ke situ.
Anda selalu bilang ini konsen dari keluarga.
Tapi apakah Anda cukup memberi
Konsen kan nggak cuma sekedar memberikan izin.
Konsen terhadap tentang penulisan itu satu hal.
Pembuatan bagaimana film itu diproduksi.
Pada saat film ini sebelum tayang di bioskop.
Saya undang keluarga, saya kasih lihat mereka.
Karena mereka menunggu 8 tahun.
Jawaban siapa yang membunuh anak saya.
Itulah makanya kenapa film ini kemudian bisa membuat polisi.
Kemudian akibat film ini.
Membentuk pandangan penonton yang sampai jutaan itu.
Bahwa dia bisa memiliki.
Apakah Anda cukup memberikan perspektif yang luas?
Ini akan jadi beban keluarga. Kalau
Sampai akhir hidup mereka. Kalau
Yang adalah kayak semacam kembarannya Vina.
Itu stay in here gitu kan.
Ini akan selalu menjadi identik dengan nama anaknya.
Kamu bikin si manis jembatan Ancol.
Sebelum film ini diproduksi juga.
Kisah ini emang udah terkenal sekali.
Di mana Vina digeletakkan di jembatan layang.
Itu udah sangat santer untuk publik gitu.
Udah publik tahu mengenai Wina.
Dan nama ini kan yang diberikan oleh keluarga gitu.
Dan keluarga merasa ada kekuatan di film ini.
Emosionalnya, kepuasannya, dan lain-lain.
Keluarga itu melihat semua.
Tidak hanya penulisan, pembuatan produksinya.
Mereka di meja editing, saya kasih lihat.
Lalu soal misalnya extension rambut.
Lalu soal pakai behel gitu.
Tetapi kenapa tidak ada pilihan sikap di Anda?
Tetapi ini tidak relevan dalam pengungkapan kasus.
Kalau tujuannya adalah soal anti bully, pengungkapan kasus.
Mengapa itu tidak menjadi pilihan sikap Anda?
Bahwa ini sesuatu yang tidak relevan untuk misi membuat film ini?
Karena ada yang percaya bahwa kalau kita meninggal itu semua harus dilepas. Gitu.
Itu yang stop arwahnya untuk bisa go on to the next life gitu kan.
Almarhumah Vina juga. Nah, ini kan Anda kan Tujuannya kan mencari keadilan.
Anda kan bukan tujuannya mencari tiket ke surga.
Tujuan Anda kan bukan ke situ, Anggi.
Itu apa yang dikatakan oleh Linda di waktu lagi kerusukan?
Tetapi mengapa ini tidak jadi pilihan?
Padahal kan misinya ini kan ini bukan mencari highway to heaven.
Tetapi bully dan juga soal keadilan. Kan.
Saya kasihan melihat Vina yang dia adalah korban pembunuhan.
Tetapi cara Anda menggambarkan film itu menurut saya menambah persepsi publik.
Bahwa ini makin menjadi mengviktimisasi seorang Vina.
Karena itu salah satu kisah nyata.
Pada saat polisi mau melakukan otopsi.
Keluarga almarhumah yang kakaknya itu minta dicopot.
Itu penting sekali untuk masuk dalam film ini.
Karena itu yang kisah kisah nyatanya.
Malah ada membuka lensanya aslinya.
Berikutnya adalah soal sekuens perkosaan.
Saya di situ juga, Diraj.
Maka saya harus menonton abis itu juga Anggi.
Kalau enggak saya keluar dari bioskop.
Penggambaran korban harus dilakukan seperti itu?
Karena menurut saya this is overdue.
Mengapa tidak ada pilihannya yang lebih?
Yang lebih estetik tanpa harus sekian lama menggambarkan kasus perkosaan itu.
Waktu di syuting sih kita pilihan banyak ya. Maksudnya.
Waktu lagi syuting juga kita ambil beberapa shot.
Terus ada satu treatment juga yang one shot seamless.
Berganti-ganti tempat, berganti-ganti hari.
Jadi lebih artistik lah.
Tapi begitu kita tonton dan kita diskusikan bersama sama keluarga.
Ini apa yang sebenarnya terjadi apa sih.
Card yang kita launch ini adalah itu yang menurut kita semua nih.
As a team dan dari keluarga juga.
Yang menggambarkan apa yang terjadi.
Anda nggak merasa ya bahwa ini tentang kasus perkosaan?
Tetapi sekuens itu juga banyak ditangkap sebagai sesuatu yang apa?
Ini bukan nggak jadi perbuatan keji.
Ya, tetapi ada reverse opini juga terutama bagi anak-anak remaja.
Tahun, oke lah, itu juga masih remaja, dalam belum dewasa, masih di bawah umur.
Tapi maksud saya itu di TikTok itu banyak loh cuplikannya.
Jadi nggak melulu ini ditanggapi oleh mereka yang ke bioskop.
Yang salah kita atau TikTok ya yang menayangkan itu?
Anda nggak bisa mengatakan bahwa kami sudah bikin ini.
Yang ingin saya, mengapa kasus perkosaan?
Harus dibikin yang kemudian itu seolah-olah jadi satu bagian yang.
Kenapa nggak cukup mengatakan bahwa dia diperkosa?
Tapi tanpa harus berlama-lama di situ.
Maksudnya ada yang bilang itu terlalu berlama-lama.
Ada yang bilang itu mungkin nggak kurang terasa pedihnya.
Jadi Ada yang bilang gara-gara itu kita jadi merasa marah. Marah.
Kita mendorong supaya pelaku ini siapa.
Ada poin-poin seperti itu sangat subjektif ya.
Kalau udah bicara masalah adegan film.
Jadi biar yang menjadi tolak ukurnya.
Biar yang lembaga yang sudah ditunjuk oleh pemerintah aja.
Kalau selama dari LSF mengatakan aman.
Dan tidak perlu ada yang dirubah atau apa.
Makanya LSF memberikan 17 tahun ke atas.
Anda tetap nggak bisa terima ya kalau misalnya.
Anda tidak punya sensibilitas atau.
Untuk memandang korban perkosaan.
Dan memvisualkannya dalam film?
Kalau sensibility kan subjektif jatuhnya.
Kalau misalnya if you ask me gitu kan.
Kalau sensible itu sangat sangat sangat sangat subjektif.
Apakah saya akan memfilmkannya seperti itu juga?
Kita sama sekali di film nggak.
Di adegan itu kita tidak kasih lihat kulit kan.
Ada yang jauh lebih vulgar.
Ini Anda anggap sebagai ini nggak sih correction, atau Anda udah merasa karena Anda sutradara pembuat sekarang udah berapa? 7 tahun.
Sehingga Anda kemudian merasa bahwa ah, gua mungkin ini dengan bagus, terserah lu mau ngomong apa. Mau ngomong apa.
Apakah Anda merasa bahwa masukan-masukan seperti ini membuat Anda sebagai sutradara memiliki gender perspektif?
Yes, pasti. Kalau misalnya marketnya bukan di Indonesia dan bukan ini, I will treat differently gitu.
Misalnya this is for like international more artistic market. Mungkin pendekatannya akan lebih artistik yang treatment shootnya.
Gitu kan. Gitu. Jadi it's one thing called professional.
Apa maksudnya? Jadi karena untuk orang Indonesia boleh agak vulgar seperti ini?
Karena marketnya emang harus sedirect itu di Indonesia gitu. Orang-orang penonton kita masih belum bisa diberikan sesubliminal itu.
Treatmentnya. Jadi Pak Dinas kan juga sangat mengenal rakyat Indonesia kan, taste seperti apa gitu.
Jadi kalau kita berikan yang estetik, yang seamless, yang
Oh, bukan di situ sih. Saya lebih tadi ke arah overdo. Itu tidak itu.
Kita udah bikin, udah kita pendekin.
Tapi maksudnya saya tangkap apa yang Mbak Rosi katakan dan kritik semua sampaikan saya tangkap gitu.
19 hari penayangan di bioskop, film Vina sebelum 7 hari sudah tembus ditonton 5,5 juta orang. Sekarang berapa?
Saat kita bicara ini adalah hari Kamis tanggal 30 Mei. Udah berapa juta?
Dua orang di hadapan saya jackpot. Bagaimana dengan keluarga Vina?
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Sekali lagi saya mohon doa, mudah-mudahan orang-orang yang telah mengambil nyawa anak saya bisa segera terungkap.
Saya masih bersama dua orang yang berperan dalam pembuatan film Vina Sebelum 7 Hari.
Yang telah membuat film dari tahun 2007 hingga sekarang.
Dan sang sutradara Anggy Umbara.
So tadi ayahnya Eki yang di film itu bernama Zaki.
Ia mengatakan jangan berasumsi.
Waktu Anda mendengar pernyataan ayah Eki ini,
Ia juga merasa bahwa Anda telah membuat satu asumsi-asumsi dan spekulasi yang jadi tambah liar.
Maksudnya asumsi dan spekulasi dan semua pendapat itu haknya mereka, netizen.
Mereka mempunyai hak untuk berspekulasi, untuk berasumsi, untuk berpendapat.
Ini nggak boleh.
Janganlah menambah luka keluarga kami yang sudah sekian lama.
Anggi nggak merasa bahwa yang menambah luka itu juga akibat pembuatan filmmu?
Ya makanya kita di filmnya kita batasi.
Sebenarnya agak nggak valid juga karena di dalam filmnya nggak ada anaknya gitu kan, nggak ada.
Jadi sebenarnya pernyataan dari film karena itu dikarenakan filmnya nggak valid sebenarnya kan.
Setelah pembuatan film ada upaya untuk ketemu ayahnya Eki?
Karena you keep promise bahwa tidak ada penyebutan sama.
Kita sepakat pembicaraan bahwa oke, we will respect that.
Makanya kita nggak sama sekali dan setelah film pun kita nggak mau masuk ke ranah hukum atau apa pun.
Yang berwajib, yang bertugas melakukan tugasnya gitu.
Jadi kabarnya sudah di atas 60 miliar.
Diraj dapat dari hasil 5 jutaan penonton?
Kalau untuk penonton ya kita nanti lihat sampai di angka berapa.
Untuk nominal kita lihat sampai di angka berapa?
Belum, saya belum bisa hitung sekarang.
Bagaimana dengan kompensasi atau royalti yang itu biasa terjadi?
Karena bagaimanapun juga ini menjadi film yang paling banyak ditonton sampai saat ini.
Itu juga bagaimanapun juga diikuti oleh hasil komersial yang baik.
Bagaimana keluarga juga bisa mendapat royalti?
Pasti, pasti saya bikin keluarga senang.
Saya mau bikin ibu dan bapak dari almarhumah senang juga.
Saya ingin mereka hidupnya sekarang.
Happy.
Secara financial dan lain-lain.
Pasti one day, karena film ini masih lagi tayang.
Nanti satu hari pasti kita undang lagi ke Jakarta.
Untuk Anda, mereka berhak dong atas royalti dari pembuatan film.
Keluarga Linda kan tidak terlibat apa-apa di film ini.
Jadi hanya khusus untuk keluarga Vina.
Pasti, karena keluarga Vina terlibat dari.
Kita ziarah udah dua kali, ditemani keluarga juga.
Pasti keluarga Vina, itu poin nomor satu.
Saya kalau melihat sekarang dengan seluruh hiruk pikuknya pemberitaan Vina.
Kalau di media mainstream memang mengarah pada atau.
Mengikuti kasus ini untuk kepolisian.
Saya ingin tanya dulu tapi dari pendapat Anda.
Ada Peggy yang kemudian Eki, Peggy, Egi gitu.
Sebagai pembuat film, apakah profil Egi yang ada di film itu?
Itu seperti apa yang sekarang ditangkap polisi?
Yang ditangkap sekarang itu ya kalau dari secara profiling ya.
Saya melihat dari kacamata sutradara film gitu ya.
Anda bisa sampai pada profiling Egy.
Dari apa yang dikatakan oleh Linda untuk kerasukan kan.
Dan di media 2016 kan juga menyatakan nama-namanya.
Ya, tapi bisa profilingnya kan dari rumahnya bagus.
Kali Anda tapi ingin melihat profilnya Egy ini sosok yang
Ya, kelompok menengah atas.
Ya, dengan maksudnya dengan dia as a leader.
Dia motornya yang katanya bagus gitu kan.
Ya pasti kayaknya ya menengah ke atas lah gitu kan. Dan.
Dan begitu ditangkap agak misprofiling.
Nah, saya mengharapkan bahwa emang ada bukti kuat yang dipunya oleh penyidik.
Sehingga bisa membuktikan bahwa emang dia yang melakukannya itu sih.
Kemungkinan itu masih saya buka sih gitu.
Kemungkinan bahwa bukan, pasti bukan Peggy.
Yang sekarang ada ditangkap oleh polisi. Ya.
Anda berdua dilaporkan, siapa yang dilaporkan ke polisi?
Karena dari Bareskrim disuruh konsultasi dulu ke KPI.
Tapi ini bukan TV.
Tapi yang mau dilaporkan dasarnya apa?
Karena membuat gaduh katanya.
Membuat gaduh kan sebenarnya bukan dari kita.
Karena netizen di hari ketiga minta keadilan.
Dan itu bagus sekali untuk keluarga almarhumah.
Dan kalau saya sih melihatnya bukan kegaduhan.
Itu emang reaksi dari netizen yang emang mencari keadilan.
Dalam hal ini saya juga setuju bahwa karya kreatif atau film seperti ini.
Ini adalah bagian dari kebebasan berekspresi.
Dan seperti yang tadi saya bilang sejak awal.
Bahwa ketika film ini dibuat dan membuka kasus Vina ini terungkap.
Dan bisa membuat polisi membuka kembali.
Semoga aktor utama yang selama ini seperti dilindungi itu.
Mengapa saya membicarakan mengundang Anda berdua di sini?
Saya betul-betul ingin memberikan catatan
Kritis tentang cara pembuatannya.
Karena bagaimanapun juga Vina adalah seorang anak gadis.
Korban penganiayaan sadis dan korban kekerasan seksual.
Dan saya dalam konteks dia digambarkan.
Saya sungguh sangat tidak menyukai apa yang Anda lakukan.
Dan semoga bisa menjadi masukan untuk ke depannya.
Kita ketemu lagi dalam karya lain.
Dengan perspektif yang bisa kita katakan.